Sebagai ideologi bangsa Indonesia.
Pancasila merupakan landasan bagi rakyat di negeri ini untuk hidup harmonis dalam kemajemukan.
Kini, kebinekaan di Indonesia perlahan memudar dan terancam terpecah belah oleh berbagai dinamika yang mempertajam perbedaan.
Implementasi Pancasila sebagai ideologi yang menyatukan bangsa juga tengah diuji, misalnya oleh radikalisme serta gerakan intoleran.
Oleh sebab itu, sejauh mana bangsa Indonesia konsisten dalam menerapkan tiap sila dalam Pancasila?
Dan juga seperti apa dampak dinamika demokrasi terhadap ideologi Pancasila.
Akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi.
Presiden Joko Widodo melantik Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila UKP PIP.
Di Istana Negara.
Dengan keputusan Presiden nomor 31 M 2017, Presiden melantik 9 orang Dewan Pengarah dan satu orang ketua.
Orang Dewan Pengarah UKP PIP ialah Ma'ruf Amin, Ahmad Syafi'i Ma'arif, Said Aqil Siroj, Megawati Soekarno Putri, dan Mahfud MD.
Lainnya adalah Sudamek Agung Waspodo Sunyoto, Pendeta Andreas Ananggutu Yewango, Wisnu Bawa Tenaya, serta Tri Sutrisno.
Sementara Yudi Latif ditunjuk sebagai Kepala Unit PIP.
UKPPIP bertugas membantu Presiden merumuskan arah kebijakan umum pembinaan ideologi Pancasila.
Tujuan utamanya adalah mendorong masyarakat lebih mencintai, menghayati, memahami dan mengamalkan nilai Pancasila dalam kehidupan sehari-hari.
Salah satu Dewan Pengarah PIP, Mahfud MD, mengatakan unit ini nantinya akan membantu Presiden dalam merumuskan kebijakan di bidang ideologi negara.
Serta melakukan sosialisasi Pancasila.
Masyarakat. Oh, kewenangannya sudah ada di Perpres ya, sudah ada kalau itu ya.
Membantu presiden dalam merumuskan kebijakan dan sebagainya.
Kebijakan di bidang ideologi negara itu dibantu oleh unit ini, kemudian sosialisasi ke tengah-tengah masyarakat.
Tentang bagaimana Pancasila itu dihidupkan di hati sanubari masyarakat, ya seperti itu.
Baru sebatas itu kesepakatan-kesepakatannya ya.
Yang substansi-substansi lain belum dibicarakan.
UKPPIP akan menjadi fasilitator fungsi koordinasi pengendalian pembenahan serta pengajaran Pancasila di sekolah-sekolah.
UKPPIP akan menjaring komunitas-komunitas untuk ikut merawat Pancasila.
Saya kira saya sebut gembala-gembala komunitas ya, jadi rohaniawan, budayawan, sineas, jurnalis, ketua-tua adat.
Itu akan kita jaring di dalam satu konektivitas.
Supaya sama-sama melakukan pengisian, sama-sama bertanggung jawab di dalam merawat Pancasila.
Karena seperti Bung Karno bilang, Pancasila itu semula digali dari komunitas.
Keterlibatan komunitas dalam melakukan sosialisasi ini merupakan salah satu pembeda UKPPIP.
Dengan pembinaan pendidikan pelaksanaan pedoman penghayatan dan pengamalan Pancasila atau BP.
7, bentukan Presiden RI kedua Soeharto.
Selain itu, unit ini juga tidak mengambil wewenang lembaga yang ada.
Yosi Sesbaniagewap, CNN Indonesia.
Iya, berbagai dinamika dan polarisasi yang terjadi akhir-akhir ini masyarakat mendorong Presiden Joko Widodo.
Membentuk tim Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila atau yang kita akan kenal sebagai

Tim ini diharapkan dapat mengembalikan implementasi Pancasila secara nyata dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.

Mereka dan bagaimana upaya untuk memperkuat nilai-nilai Pancasila di tengah masyarakat.

Selamat ya sudah ditunjuk sebagai kepala leader dari unit.
PIP-nya. Nah, Bung Yudi, saya kenal Anda sebagai seorang cendekiawan, pemikir, ahli kenegaraan.
Dan ini memang Anda sendiri melihat ya, ada semacam krisis Pancasila yang sudah kita sampai saat ini.
Ya, saya kira goncangan dan retakan di ruang publik hari ini kan tidak seketika tiba, pasti.
Satu proses fragmentasi yang panjang, dan kalau UKP hadir hari ini sebenarnya itu hanya.
Stimulusnya memang ada pada problem hari ini, tapi sebenarnya kan gagasan tentang pembentukan semacam ini.
Sudah lama diaspirasikan banyak komunitas.
sejumlah kepentingan dan kepentingan dari mpr jadi ini memang memang membuat saya berpikir bahwa
Sosialisasi empat pilar sebagai respon terhadap itu. Artinya kan, dan saya sering ikut program-program.
MPR di berbagai kesempatan selalu di ujung acara masyarakat itu mengatakan kenapa nggak ada lagi satu.
Institusi yang mengharus utamakan Pancasila supaya kita ini punya sosialisasi yang lebih terstruktur.
Terarah. Yang memang dulu kita miliki ya zaman Orde Baru dan setelah reformasi seolah-olah.
Kita istilahnya lupa lah, kita asik sekali berdemokrasi.
Sehingga sekarang tiba-tiba terpikirkan bahwa wah, Pancasila kita ke mana ya, karena memang terjadi.
Polarisasi, hal-hal yang mungkin dianggap kita sudah lupa ya untuk melakukan harmonisasi dalam.
Bangsa itu sendiri. Tapi Yudi, ini memang unit ini memang sesuatu yang cocok untuk mengembalikan.
Lagi pengamalan ataupun pemahaman terhadap Pancasila, atau ini mungkin langkah yang sebenarnya ya.
Mungkin dirasa perlu sebagai respons, tapi sebenarnya bisa saja kurang tepat gitu.
Soal cocok atau tidak unit itu tentu punya subjektivitas dan setiap desain kelembagaan.
Apa pun pasti ada kekurangannya. Yang pasti memang ini saya kira kelahirannya itu satu.
Sesuatu yang memang diharapkan ya, karena saya kira ya kita sering Pancasila itu seperti bintang.
Bintang yang tidak bisa dilihat kecuali di gelap malam. Jadi di rutinitas terang, di rutinitas normal.
Kita tidak melihat sesuatu yang penting. Mungkin kita lebih sibuk dengan membangun jembatan.
Membangun bangunan yang fisik, yang tangible. Tapi ketika ada masa kelam, masa krisis, sebetulnya.
Setiap orang baru bisa melihat ada sesuatu yang hilang dan bisa mulai melihat Pancasila sebagai.
Sesuatu yang dibutuhkan. Dan bahkan pada hari ini meskipun polarisasi itu terjadi, tapi kalau kita
Mau fair, mau jujur, sebenarnya segala pihak apa pun tidak ada yang punya imajinasi di luar Pancasila.
Mungkin tafsir Pancasilanya bisa beragam, tapi bahkan apa yang disebut sebagai pengusung.
Syariah pun selalu mengatakan ini masih sejalan dengan Pancasila. Artinya kan imajinasi Pancasila.
Belum sepenuhnya robek. Memang ada kelompok-kelompok kecil yang barangkali punya menaruh imajinasinya.
Di tempat lain. Tetapi rumah kebangsaan ini masih Apalagi kalau kita lihat misalnya ini kan sangat.
Inilah menjadi roh dari kelahirannya dan terbentuknya bangsa Indonesia ini ya. Dan ya mungkin.
Memang sudah saatnya harus diingatkan kembali. Tapi ini kan pembinaan ideologi ya. Mungkin kata
Ideologi agak cukup ya menyeramkan lah istilahnya itu, seolah-olah ini top down. Sebenarnya visi misi yang
Ingin dicapai oleh UKP PIP ini apa?
Ya, pertama UKP ini memang bukanlah satu institusi yang punya obsesi yang terlalu besar.
Karena ini sebenarnya hanya kitchen saja.
Unit ini tidak ingin mengambil peran-peran lembaga yang sudah existing.
Cuma ingin memastikan justru sumber daya yang terbatas.
Ini jangan sampai terhambur-hambur begitu saja.
Jangan sampai nanti hanya untuk habis-habisin.
Jadi program sosialisasi Pancasila kan sudah ada di dalam berbagai bentuk.
Ada di MPR, sosialis empat pilar, ada gerakan revolusi mental.
Di Kementerian Dalam Negeri juga ada Kesbang.
Cuma dalam banyak pengalaman sering kali tidak terarah, tidak punya fokus.
Tidak punya sistematika, jadi sering overlapping.
Bahkan objek garapannya pun, komunitas garapannya sering berganti-gantian seperti itu.
Nah, nanti unit ini punya diberi kewenangan untuk melakukan.
Koordinasi supaya oke, kalau di Lemhanas itu nanti lebih fokus kepada mana.
Mungkin fokus pada pembinaan sosialisasi Pancasila bagi calon-calon pemimpin.
Kalau yang di MPR itu mungkin untuk pendidikan politik.
Sedangkan yang di Kesbangpol Kemendagri lebih pada aparatur birokrasi.
Jadi masing-masing punya wilayah otoritas dan punya spesifikasi garapan.
Tapi yang dibantu oleh unit ini.
Memberikan konten yang lebih menarik, konten yang lebih ya punya ya.
Artinya dari segi substan juga bagus, tapi juga tidak kehilangan daya tarik.
Sehingga orang memasuki Pancasila.
Ini saya tertarik kalau memang dimulai dengan dari jajaran para ya dari pemerintahan itu sendiri.
Dan dari politikus.
Apalagi karena kita dalam alam demokrasi ini sering sekali kita melihat politikus-politikus misalnya.
Menggunakan jargon.
Jargon atau kampanye atau janji yang sebenarnya lebih bersifat populisme ya.
Bukan memiliki roh Pancasila itu sendiri.
Bung Yudi ingin melihat hasil nyatanya sebenarnya itu nanti seperti apa kira kira.
Bentuk dari yang kita bisa katakan ini unit ini efektif, unit ini visi misinya tercapai.
Dan memang berhasil.
Bentuknya seperti apa?
Ya, pertama saya selalu mengatakan ini sebenarnya ekspektasi publik itu luar biasa.
Tapi saat yang sama sebenarnya juga harus realistis, unit ini punya banyak keterbatasan.
Baik dari kewenangannya terbatas, juga durasinya kan pendek saja.
Ini kan akan berakhir ketika pemerintahan Jokowi berakhir, jadi kurang dari 2 tahun.
Kita harus memilih satu program yang.
Ya, kecuali kalau terpilih lagi.
Iya, kecuali kalau dipilih lagi, tapi katakanlah.
Apa pun akan berakhir di pemerintahan ini.
Nah, maka kita harus memilih program-program yang dalam jangka pendek.
Tapi punya dampak besar.
Low hanging fruit ya itu.
apa kira kira yang bisa diprioritaskan dalam dua tahun ini
Pertama misalnya kita harus memberi fokus pada perhatian pada bagaimana pembelajaran kembali Pancasila di dunia pendidikan.
Karena kita ingin mendukung kehendak dari Kemendikbud, Kemendikti.
Ingin mewajibkan kembali pelajaran Pancasila di sekolah-sekolah.
Karena ini hampir 20 tahun.
Ada kekosongan penalaran publik di anak-anak karena.
Sebenarnya dipikir-pikir ya lumayan mengkhawatirkan ya.
Padahal ini kalau di negara-negara lain kan belajar mengenai civic konstitusi dan lain sebagainya.
Itu nomor satu lah istilahnya.
Sehingga ini memang merupakan bagian dari darah daging setiap warga.
Ya, anak-anak Amerika aja setiap hari.
Rumpa, ada Bendera Amerika kan gitu.
Karena sebenarnya kan nasionalisme itu semacam.
Apa ya?
Prosedur keselamatan kita sebagai satu kolektivitas.
Kalau kita naik pesawat dari Jakarta ke Papua.
Pramugari akan mulai dengan prosedur selamatan.
Transit di Makassar, mau naik lagi, dia mulai lagi.
Kalau kita tanya.
Pramugari akan bilang.
Kita harus, Pak Yudi.
Karena selalu ada penumpang baru, dia bilang.
Kalaupun penumpang lama.
Ini juga harus terus repetitif.
Supaya dia menjadi darah daging.
Prosedur keselamatan itu jadi sesuatu yang spontan.
Ini plebisit sesuatu yang harus dilakukan.
Mau negara maju mau tidak.
Cuma caranya saja.
Kita istirahat sebentar, Bung Yudi.
Tapi kita akan lanjutkan setelah informasi.
Setelah ini seperti apa ya?
Sosialisasi pembinaan ideologi Pancasila.
Khususnya bagi generasi muda Indonesia ini.
Yang mungkin belum sempat ya.
Mengalami yang namanya penataran.
insight akan segera kembali
pembinaan ideologi pancasila
pembinaan ideologi pancasila
Kembali.
pembinaan ideologi pancasila
Ya, terima kasih Anda masih bersama Insight.
Kita lanjutkan kembali perbincangan mengenai.
Pembinaan ideologi Pancasila.
Bersama Yudi Latif, Kepala UKP Pembinaan Ideologi Pancasila.
Bung Yudi kalau kita bicara pembinaan ideologi.
Bagi kita yang usia-usianya seperti ini.
Mungkin masih agak trauma ya.
Karena dulu ada namanya BP7.
Badan Pembina Pendidikan Pelaksanaan Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila.
Dan mungkin setiap orang pada saat ini.
Zaman Orde Baru ya harus ikut P4 ya.
Harus ditatar ya mungkin bisa.
Kesannya kalau dulu tuh harus diindoktrinasi.
Dan di inilah dicuci otaknya supaya tidak membangkang terhadap pemerintah dan lain sebagainya.
Sehingga mungkin oleh salah satu penyebab.
Kenapa selama 20 tahun ini setelah reformasi terjadi.
Mungkin agak sedikit alergi.
Kalau bicara tentang Pancasila, ideologi, indoktrinasi dan lain sebagainya.
Ini dengan adanya UKPPIP ini.
Ini kan tadi harus menarik ya.
Bagaimana caranya supaya bukan jargon.
Bukan slogan, bukan hanya lip service.
Tapi orang betul-betul ingin dan senang gitu untuk mendapatkan.
Dengan segala respect terhadap apa yang sudah dilakukan Orde Baru.
Saya kira mungkin dari segi metodologi.
Dan approach-nya harus lebih disesuaikan dengan perkembangan zaman.
Apalagi kita sekarang menghadapi satu gelembung anak-anak muda yang.
Zaman online dan lain.
Betul, sehingga harus lebih sesuai.
Nah, menurut saya ideologi itu kan kalau ingin benar-benar efektif.
Sakti benar-benar mendarahi kehidupan bangsa ini harus di tiga level.
Level pertama level keyakinan.
Atau disebut mitos.
Mitos ini semacam daya imajinal manusia tentang apa yang baik, yang buruk.
Dan tidak selalu pakai nalar.
Jadi misalnya kalau orang memasuki agama tidak harus atas dasar nalar.
Kalau pakai nalar lama sekali kita memilih agama.
Surga dan neraka kita belum mengalami, belum menemukan.
Tapi kita percaya bahwa surga neraka itu ada.
Itu karena pembentukan mitos, mitos.
Nah, sistem simbol yang memungkinkan mengikat begitu banyak orang percaya.
Bahwa Pancasila itu sesuatu nilai ideal.
Nah, masalahnya di zaman lalu sistem pemitosan ini pakai pendekatan yang kering.
Yang agak cenderung top down dan traumatik akibatnya.
Ya, karena dibarengi dengan pemerintah yang sangat otoriter, misalnya yang agak memaksakan.
Ya mestinya sistem mitos yang bagus itu.
Sistematis yang masuk dalam bentuk soft power.
Masuk ke pori-pori dan sanubari anak-anak itu.
Dan diterima dengan menyenangkan, diterima dengan rileks.
Dan diterima atas dasar kerelaannya sendiri.
Dan merasa bangga ya.
Kalau saya lihat mungkin kalau misalnya kita menang dalam olahraga.
Kemudian lagu Indonesia Raya dimainkan.
Bendera merah putih di kerek lah istilahnya.
Kemudian itu memang secara spontan dan secara tulus, secara otentik.
Merasa ada kebanggaan itu.
Seharusnya melihat lambang Pancasila ini dan Bhinneka Tunggal Ika ini harusnya kan meningkatkan.
Ya, betul. Keterpautan.
Berarti kan perlu trainer, perlu program dan cara-cara yang menarik.
Ini sudah ada pemikirannya bagaimana?
Iya, jadi dalam memunculkan mitos-mitos baru yang konstruktif ini.
Artinya kan sekarang kita ini kan melalui perlombaan pembentukan mitos nih.
Yang hegemonik di ruang publik.
Ada mitos yang sifatnya memecah kan.
Saat yang sama kita harus menciptakan mitos-mitos yang lebih menyatukan.
Nah ini saya kira kekuatan kekuatan kreatif bangsa ini sebenarnya tidak kurang.
Jadi kita makanya pendekatan kita itu lebih pada mengembangkan partisipasi komunitas.
Komunitas. Jadi Pancasila harus dikembalikan kepada rahim pemiliknya, itu kan komunitas.
Bung Karno bilang aku gali Pancasila itu dari bumi Indonesia sendiri.
Artinya sudah nilai hidup, laku hidup itu dikembang, disemai oleh gembala-gembala komunitas.
Nah, komunitas harus kita sertakan.
Budayawan, seniman, musisi.
Sehingga kemudian Pancasila itu.
Pada tingkat mitos baru ini.
Tadi melahirkan efek-efek orang bangga lagi menjadi Indonesia.
Atlet, atlet, bahkan mungkin orang seperti Agnes Monica.
Bisa menjadi jurubicara Pancasila dalam gaya baru ini.
Dan saya lihat waktu hari lahir Pancasila.
Beberapa waktu lalu kan.
Dengan meme saya Indonesia, saya Pancasila.
Mungkin udah mulai ke arah ke sana.
Karena tiba-tiba merasa bahwa wah, terancam nih.
Jangan-jangan memang kita.
Bisa saja kehilangan semangat Pancasila itu sendiri.
Tanpa kita sadari ya.
Jadi nanti ini dari segi.
Belum nanti caranya itu.
Nah, berikutnya ada sisi yang kedua namanya sisi logo, ilmu pengetahuan. Ilmu.
Jadi orang harus memahami setiap sila Pancasila secara lapang.
Dengan memobilisasi berbagai pendekatan ilmu pengetahuan.
Jadi misalnya kalau saya sebut demokrasi Pancasila.
Dukungan-dukungan teoritisnya seperti apa?
Penjelasannya seperti apa?
Kalau ekonomi Pancasila itu.
Seperti apa perbandingannya? Nah, ini
Berarti kan harus ada perdebatan.
Misalnya kalau kita bicara mengenai persatuan Indonesia itu.
Ya persatuan itu maksudnya itu apa?
Apakah kita semua harus sama?
Sehingga bersatu atau.
Kita bersama sama tapi berdasarkan pluralisme.
Betul, jadi nanti kita harus kembangkan.
Kebetulan di Indonesia itu paling sedikit sudah ada.
Pusat Studi Pancasila.
Nah, mereka harus bikin kursus-kursus.
Di berbagai lokalitas masing-masing.
Terutama generasi-generasi baru.
Untuk lebih memahami Pancasila.
Di dalam narasi yang lebih terang.
Kalau tadi kan untuk general public.
Kalau yang mitos itu.
Supaya orang tuh kan.
Tidak semua orang memahami sesuatu.
Atas penalaran yang
Apalagi kalau masuk misalnya ke anak-anak.
Di sekolah dasar.
Itu kan harus ada cara-caranya juga. Masing-masing.
Kalau tingkat bawah kan.
Lewat play, permainan, visitasi.
Mungkin juga lewat live in.
Saya membayangkan sebenarnya.
Persatuan nasional kita itu kan sebenarnya bermasalah.
Kita ini masyarakat plural.
Tapi sikap hidup yang dikembangkan monokultural.
Kita hanya bergaul sama agama yang sama.
Etnis yang sama.
Kita mestinya ada live in gitu.
Misalnya orang Papua bisa tinggal di rumah-rumah di.
Orang Aceh pernah paling tidak seminggu merasakan tinggal di.
Begitu. Jadi ada sesuatu.
Itu nanti kira-kira salah satu program yang akan dibangun.
Itu mungkin lebih sifatnya.
Pergantian gitu pelajar atau exchange.
Kalau di sekolah bagaimana?
Kalau dulu kan kita upacara bendera ya.
Ini mungkin harus memang dijadikan wajib kembali.
Ya sebenarnya sekarang upacara juga ada setiap Senin.
Jangan pernah lambang-lambang itu bisu saja.
Setiap lambang itu sebenarnya punya kisahnya tersendiri.
Kalau kisahnya itu diberikan secara lebih menarik.
Sebenarnya itu bisa bunyi.
Lambang Garuda itu bisa bunyi.
Kita menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Itu kisahnya panjang.
Itu bukan sesuatu sekali jadi seorang wakil.
Supratman menciptakan itu.
Tapi satu proses interaksi.
Mulai dari Ki Hajar Dewantara yang ingin dibuang ke Belanda.
Dia singgah di satu tempat di Sri Lanka.
Dia bilang nanti ketika Belanda merayakan kemerdekaannya di Indonesia.
Ingat sekali waktu kalian juga ingin merdeka.
Ketika itu tiba, kalian belum punya lagu kebangsaan.
Maka mulai sekarang pikirkan lagu kebangsaan itu.
Jadi interaksi ini menimbulkan inspirasi.
Kita istirahat sebentar lagi, Bung Yudi.
Tapi apa apa saja nanti program program yang khususnya akan dimulai.
Atau disusun ya oleh UKPPIP ini.
Apalagi kalau kita melihat masih di tengah kita banyak ormas.
Yang mungkin bertentangan dengan Pancasila. Nah,
Apa saja, apakah ini merupakan wewenang dari tim UKPPIP?
Dalam menyikapinya? Insight akan segera kembali.
Fenomena.
Menyaksikan Insight.
masih ada yang mencoba
Ancaman terhadap ideologi Pancasila justru muncul di tengah-tengah masyarakat Indonesia.
Yang majemuk, pemerintah bahkan berencana membubarkan sebuah organisasi.
Masyarakat yang dinilai anti Pancasila.
Nah, bagaimana meningkatkan
Partisipasi masyarakat dalam.
Memperkuat ideologi Pancasila.
Kita lanjutkan pembahasannya bersama.
Yudi Latif, Kepala UKP Pembinaan.
Memang ini kenyataannya demikian.
Sekarang lagi menghitung pulau katanya.
Lebih dari 17 ribu.
Dan juga mungkin hal hal seperti.
Demokrasi ya, ada juga yang mungkin.
Pemahaman terhadap demokrasi.
Ada juga yang mempertanyakan.
Apakah memang ini.
Cocok bagi Indonesia.
Kalau saya lihat ini juga dalam kerangka.
Krisis identitas yang kita alami.
Bukan saja di Indonesia tapi di dunia.
Ketika hampir seluruh negara.
Sekarang kan kecenderungannya kan.
Berdemokrasi. Kalau dulu kan.
Dunia masih simple ya, Bung Yudi ya.
Ada barat, ada timur, ada komunisme.
Sosialisme, kapitalisme dan lain sebagainya.
Nah, sementara sekarang.
Masing-masing. Nah, di Indonesia.
Sendiri ya, kita sepakat.
Pancasila adalah identitas kita.
Tapi meyakinkannya kepada masyarakat.
Yang memang majemuk dari.
Jumlahnya 250 juta.
Dengan budaya, latar belakang.
Dan suku, ras, dan lain sebagainya.
Yang sangat berbeda.
Jadi memang Indonesia masyarakat majemuk.
Dan makin kompleks seiring dengan globalisasi.
Globalisasi modern, semakin modern.
Membawa unsur-unsur baru sehingga Indonesia.
Beragam dari berbagai ukuran, makin kompleks.
Nah, masyarakat majemuk.
Di satu sisi memberi kita kekayaan.
Indonesia itu kaya secara kultural.
Tapi di sisi lain kan.
Masyarakat majemuk itu sulit mencari titik temu.
Membentuk kehendak bersama.
Dan kebajikan bersama itu susah.
Mengatakan pecahan-pecahan itu.
Tidak mungkin bisa dijumlahkan kecuali penyebutnya.
Dan harus memiliki motivasi yang sama. Kan?
Jadi kemajemukan Indonesia tidak akan bisa bertemu.
Kecuali kita punya penyebut bersama.
Titik temu bersama atau.
Common denominator kita itu adalah.
Sekarang dari segi implementasinya.
Tadi saya tertarik ya dengan.
Bung Yudi mengatakan yang penting awalnya kan mitos.
Jadi kalau ideologinya itu.
Memang sudah sesuatu yang lebih menarik.
Dan kita sudah berkomitmen.
Untuk memilih ideologi itu.
Kemudian harus ada.
Ilmunya yang terhadap ideologi itu.
Tapi lepas dari.
Slogan-slogan, tapi lebih ke
Ilmu yang betul-betul.
Bisa menjadi perdebatan intelektual.
Nah, terakhir ini apa sih, kan harus ada dalam bentuk.
Karya nyata dan juga.
Aspek ketiganya itu ya.
Tindakan atau etos itu.
Jadi bagaimana Pancasila.
Tidak hanya sekedar dihafal.
Atau diketahui, tapi harus dialami.
Sepenuhnya dengan dalam kehidupan real masyarakat.
Nah, misalnya tadi bahwa.
Kita ini karena masyarakat majemuk.
Salah satu kecerdasan yang harus dimiliki.
Dalam praktek hidup sendiri.
Yaitu kecerdasan kewargaan.
Orang harus biasa hidup inklusif.
Menerima perbedaan, tapi saat yang sama.
Harus bisa mencari titik temu.
Di antara perbedaan itu.
Nah ini Jadi.
Hidup berkeluarga yang harmonis lah.
Mungkin satu ingin kerja di bank,
Itu kan harus bisa hidup bersama-sama.
Bisa menerima perbedaan, tapi selalu bisa.
Mencari titik-titik bersama.
Nah itu anak-anak harus terbiasa.
Diajarkan bertindak seperti itu.
Kita bentuk misalnya.
Di sekolah-sekolah itu.
Satu penugasan yang berbasis kelompok.
Untuk mengamalkan nilai Pancasila itu.
Kalau dulu kan cuma dihafal.
Nilai Pancasila. Nah, sekarang.
Harus dikasih assignment anak-anak itu.
Untuk bertindak berdasarkan Pancasila.
Mengalami.
Dalam praktek itu biasanya jauh punya kesan.
Yang mendalam, merubah mindset.
Dan mula pola pikir. Jadi saya pernah
Mengumpulkan anak-anak lintas agama.
Lintas etnis di puncak.
Di hari pertama mereka hanya berkumpul.
Sesama etnisnya saja, agamanya saja.
Itu mencerminkan realitas kita.
Setelah itu kita bikin kelompok.
Kelompok itu dicampur baik lagi.
Segi etnis agama dimulai.
Dengan simulasi lewat.
Outbound, tapi mulai bonding terjadi.
Ikatan terjadi. Setelah itu kemudian.
Kita minta mereka untuk
Bikin menyusun proyek perubahannya.
Masing-masing berdasarkan sila-sila Pancasila.
Ada katanya yang mengamalkan sila.
Kelima, keadilan sosial.
Mereka bikin ke pasar-pasar tradisional.
Membantu pedagang di pasar, bagaimana.
Membuat packaging yang lebih menarik.
Dan lain-lain. Yang sila.
Mereka kemudian masing-masing agama.
Giliran yang Kristen.
Yang masjid gitu.
Jadi ini betul-betul dikaitkan dengan tindakan.
Tindakan nyata, implementasi.
Grupnya juga sudah disusun, sudah.
Demikian rupa sehingga bisa benar-benar mengalami.
Hidup dalam perbedaan.
Musyawarah mufakat ini juga penting.
Harus betul-betul ada wujud.
Ya yang bisa diimplementasinya.
Mungkin balik ke.
Dalam implementasi dari.
Pembinaan ini, saya lihat kan sekarang.
Ada dewan pengarahnya kan baru.
Disusun dan Anda sendiri.
Trainer atau siapa siapa saja.
Yang dibutuhkan dan apakah
SDM-nya itu cukup.
Dari orang-orang yang memiliki inovasi.
Dan juga memahami Pancasila.
Yang ada aspek kekiniannya lah.
Mau tidak mau dengan menggunakan.
Sosmed dan lain sebagainya.
Oke, jadi tadi kita baru
Menyinggung deputi pertama.
Yang concernnya untuk membenahi.
Cara proses belajar mengajar Pancasila.
Nah, yang kedua, deputi kedua itu.
Utamanya bagaimana mengarus utamakan.
Pancasila di ruang publik.
Pendekatannya bukan lagi vertikal.
Seperti di masa lalu. Kalau dulu.
Negara yang ngambil inisiatif.
Negara yang menafsir, negara yang menafsir.
Repot sekali ya negara ini.
Sekarang kembalikan ke semangat.
Gotong royong. Kita lebih memberdayakan.
Jadi kembalikan Pancasila itu.
Jadi milik bersama. Nah.
Nanti berbagai komunitas yang
Sebenarnya sekarang juga secara sporadis.
Ada di mana-mana punya kepedulian yang sama.
Kita jaring di dalam satu sinergi.
Nah, tenaga-tenaga kreatif.
Dari berbagai elemen ini.
Bahan-bahan digital, bahan-bahan.
Untuk meme dan lain-lain.
Yang kemudian itu bisa jadi bahan.
Baik untuk diviralkan atau.
Dan Indonesia banyak sekali.
Anak-anak yang sangat kreatif dalam hal ini.
Menciptakan meme. Betul.
Kita juga bisa bikin kompetisi-kompetisi.
Bagaimana anak SMA menafsir.
Realitasnya, berdasarkan kreativitas gambar.
Mungkin tentang toleransi.
Tentang apa di kehidupannya.
Lalu bahan-bahan yang kita kumpulkan.
Bisa jadi pembendaharaan.
Guru-guru untuk mengajar juga.
Dan saya rasa media juga bisa.
Sangat membantu dalam mengangkat contoh-contoh.
Di mana Pancasila ini betul-betul.
Diamalkan dan diterapkan secara nyata.
Oleh masyarakat itu sendiri. Oke.
Makanya dewan pengarah ini kan.
Kebanyakan dari tokoh-tokoh masyarakat.
Ini harus banyak, lebih banyak perempuannya.
Ya mudah-mudahan nanti di Dewan.
Pelaksananya akan banyak perempuan.
Deputi yang harus di.
Ini kan ada yang di sekolah, pendidikan.
Kemudian yang mengarus utamakan di masyarakat itu sendiri.
Siapa siapa nanti yang dilibatkan?
Deputi ini sendiri sejak awal.
Meskipun tiga deputi ya.
Yang ketiga apa ininya?
Yang ketiga itu pengendalian dan evaluasi.
Nah, ini juga penting. Yang ketiga ini gini.
Selama ini kan seolah-olah Pancasila jadi alat.
Monitor negara pada rakyat. Tapi rakyat bilang.
Apa benar yang tidak berpancasila cuma rakyat?
Jangan-jangan penyelenggara negaranya.
Iya, apalagi kalau masa keadilan.
Sosial dan lain sebagainya itu kan apakah.
Pemerintah sudah selama ini melakukan.
Hal yang Pancasila.
Makanya perlu ada pengukuran.
Tugas deputi ketiga melakukan pengukuran.
Pancasila itu dijalankan di dalam praktek pemerintahan.
Jadi nanti kementerian dan lembaga.
Dalam membuat kebijakan.
Nah, apakah ini
Sesuai dengan Pancasila.
Jadi setiap sila itu kita nanti turunkan.
Pokok-pokok indikatornya, terus kita ukur.
Kan dulu ada.
Indeks tentang seberapa.
Islami kota-kota itu. Nah, nanti.
Seberapa Pancasilais kota-kota itu.
Dengan ukuran-ukuran tertentu.
Optimistis ini bisa diterapkan.
Dalam waktu 2 tahun.
Bung Yudi? Karena ini kan banyak ya.
PR yang masih harus diselesaikan.
Lembaga ini sendiri, belum lagi nanti.
Mensosialisasikannya dan menerapkan.
Dan dievaluasi dengan baik.
Ya paling tidak ya kita juga harus.
Realistis, jadi mungkin lebih.
Baik kita memilih tadi.
Unggulan, lalu kita bikin semacam.
Pokja-pokjanya. Paling tidak kita.
Anak-anak muda yang kreatif.
Nah, itu juga. Jadi bagaimana tadi mengalihkan.
Suasana. Kita tidak ingin melayani.
Tengkar-tengkar di ruang publik, tapi ingin
Mengalihkan perhatian dari tengkar publik.
Pada sesuatu yang lebih positif.
Dengan melahirkan hero-hero di ruang publik.
Bung Yudi, terima kasih banyak, sangat menarik.
Kerja yang sangat mulia. Kita juga.
Mohon dukungan ya.
Optimis lah kita harus.
Optimis bahwa memang ini.
Sesuatu yang kita butuhkan saat.
Ini dan ya selamanya lah kalau Indonesia.
Ingin memiliki.
Masa depan yang cerah dan jangka panjang.
Sekali lagi terima kasih. Terima kasih. Ya.
Ya, setelah informasi berikut ini kita lanjutkan.
Pembahasan mengenai ideologi Pancasila.
Bersama narasumber lainnya, siapa dia?
Tetaplah bersama Insight.
Iya, kembali dalam Insight Demokrasi.
Di Indonesia mengalami berbagai
Dinamika serta akhir-akhir ini.
Di tengah masyarakat. Nah, di sinilah.
Pentingnya implementasi Pancasila.
Untuk menghormati segala perbedaan.
Di tengah keberagaman.
Nah, sejauh mana implementasi Pancasila?
Dalam kehidupan bangsa saat ini.
Dan bagaimana pencegahan agar
Tidak ada sentimen anti Pancasila.
Kita akan membahasnya bersama Yeni.
Wahid, Direktur dari Wahid Foundation.
Apa kabar Mbak Desi? Baik.
Sepertinya kita itu.
Penuh dengan emosi ya.
Polarisasi apalagi setelah.
Pilgub di Jakarta.
Yani sendiri melihat.
Walaupun memang ini gejala global.
Bagi Indonesia, kita diambang.
Mengkhawatirkan atau masih
Sebenarnya aman aman saja?
Cukup mengkhawatirkan dan sebetulnya.
Gejala ini bukan hanya terjadi sekarang.
Kami sudah mengatakan sejak lama.
Sejak berapa tahun yang lalu bahwa.
Bahwa kita harus melakukan sesuatu.
Untuk memastikan bahwa.
Penyebaran radikalisme, paham-paham.
Radikal dan intoleransi.
Tidak makin meluas.
Nah, yang kita khawatirkan adalah.
Ketika paham-paham radikal.
Tersebut bertemu dengan momen-momen.
Politik seperti pilkada.
Dan nanti akan ada pilpres.
Maka ini keluar bermanifest. Ya.
Dan dalam bentuk.
Yang bisa memporak-porandakan.
Hati dan perasaan masyarakat.
Sesama teman keluarga.
Jadi berantem, musuhan dan lain sebagainya.
Tapi Yeni, Anda melihat.
Kalau di Indonesia ini ya, kita kan memang ada.
Demokrasi dan lain sebagainya.
Yang memang telah.
Ini tidak akan terjadi pada zaman Orde Baru misalnya.
Sebenarnya di Indonesia?
Selain aspek demokrasi ini.
Kalau menurut saya.
Ketika ada perceived sense.
Beberapa faktor yang kita lihat.
Dari hasil survei kita.
Ya, yang kita lakukan kemarin tahun lalu kita melakukan National.
Radikalisme dan intolerance.
Ada beberapa faktor yang terlihat.
Mempunyai korelasi positif.
Salah satunya adalah.
Perceived sense of injustice.
Jadi ketika ada persepsi terjadi ketidakadilan.
Itu kemudian bisa menjadi
Alasan bagi sekelompok orang.
Untuk melakukan radikalisasi.
Di kalangan masyarakat.
Dan ketika ada sekelompok masyarakat yang mungkin they want to do something.
Mereka ingin melakukan sesuatu.
Lalu bertemu dengan orang-orang yang menawarkan.
Solusi pintas memakai dalil agama.
Dan lain sebagainya.
Caranya untuk memperbaiki keadaan dengan cara.
Seperti itu, jadilah akhirnya.
Di sini di mana politik bertemu dengan agama ya.
Dipolitisasi terhadap agama. Tapi apakah ini
Perceived injustice ya, seolah-olah.
Ada merasa bahwa.
Ketimpangan dan lain sebagainya.
Betul di Indonesia ini merupakan.
Faktor yang penting.
Sebenarnya kan keadaan Indonesia secara
Ekonomi itu semakin lama semakin membaik.
Misalnya di US, kita lihat.
Bahwa ketika ada kegelisahan.
Hampir sebagian besar aset di negara.
Tersebut, maka kemudian ada gelombang.
Protes, ada keresahan, ada.
Kegelisahan. Namun manifestasi
Dari kegelisahannya berbeda. Mereka.
Protes ke Wall Street. Nah, di Indonesia.
Juga sama. Ketika Gini.
Dan ketimpangan antara yang kaya dan yang miskin.
Masyarakat melihat bahwa.
Kualitas hidupnya tidak.
Membaik ya, tapi ada.
Sebagian masyarakatnya makin kaya.
Ini mudah sekali untuk dibakar.
Melihat bahwa pemerintahnya kurang responsif.
Kalau kita lihat di Amerika Serikat.
Terjadi fenomena Donald Trump.
Ya, di mana dianggap bahwa selama ini.
Pemerintahnya tidak aspiratif.
Tidak mempedulikan nasib mereka.
Dan lain sebagainya. Selain itu dari
Hasil survei survei Anda lakukan, apa apa
Apalagi ininya faktor.
Pemicunya lah, karena kita lihat juga.
Dari segi misalnya.
Ya, ada semakin.
Kecenderungannya ya semakin.
Tertarik misalnya untuk.
Konservatisme di Indonesia.
Merupakan salah satu dari faktor itu juga?
Menurut saya bukan cuma di Indonesia.
Kalau kita melihat bahwa di banyak negara lain.
Ada kebangkitan juga kaum.
Jadi politik identitas menggunakan.
Untuk mengukur identitas mereka.
Misalnya, jadi kalau basis ras.
Kan kemudian mereka tidak suka dengan.
Imigran dan lain sebagainya gitu di Eropa misalnya.
Jadi, nah, faktor kedua.
Yang juga berperan besar.
Untuk terjadi radikalisasi.
Exposure seseorang terhadap.
Ceramah-ceramah yang berisi kebencian.
Jadi ketika seseorang
Banyak mendengar ceramah atau.
Membaca materi atau.
Melihat ya misalnya konten.
YouTube atau mungkin mainstream media.
Yang isinya adalah.
Maka makin mudah terradikalisasi.
Iya, jadi media sosial, internet.
Itu lumayan ya pengaruhnya.
Apalagi kalau kita lihat cara-cara.
ISIS misalnya mereka melakukan.
Rekrutmen lewat media sosial.
Dan lain sebagainya. Nah, ini.
Balik ke pendidikan ya dan juga.
Ceramah dan lain sebagainya.
Apa Yeni melihat ini fenomena?
Itu cepat sekali misalnya mengadopsi.
Sesuatu yang sebenarnya.
Jati dirinya, misalnya seperti.
Dan ini sudah masuk ke dalam.
Ranah pendidikan dan lain sebagainya.
Apa yang menyebabkan ya?
Mereka bergeraknya sudah cukup lama.
Sekitar 30 tahun gerakan ini.
Dan dipicu tadi itu semangat untuk.
Ya, atau kelompok agama ya katakanlah.
Dan ini misalnya diilhami oleh.
Iran dan lain sebagainya.

Lalu kemudian Ikhwanul Muslimin.
Di Mesir dan lain sebagainya.
Masuk juga ke Indonesia tahun 80-an.
Dan mulai berkembang sejak saat itu.
Kalau ideologi macam-macam masuk ke Indonesia.
Tidak masalah. Yang kita masalahkan adalah.
Mengkampanyekan agar membenci orang lain.
Atau memperlakukan orang lain secara tidak.
Setara, tidak secara sederajat.
Artinya orang lain yang berbeda dari.
Hak konstitusionalnya. Itu kan yang
Nah, pergerakannya sudah cukup lama.
Dan awalnya menyasar sekolah-sekolah dan kampus-kampus.
Memang selama ini tidak banyak orang.
Yang cukup sadar, cukup.
Aware terhadap perkembangan perkembangan.
Semacam ini hanya kelompok-kelompok tertentu.
Yang kemudian melakukan aksi-aksi sporadis.
Untuk menahan laju dari
Gerakan intoleransi dan radikalisasi ini.
Sekarang ini saatnya.
Bagi kita semua untuk makin terbuka.
Fenomena yang ada, ancaman.
Yang ada dan kemudian melakukan.
Sesuatu secara sistematis. Nah,
Indonesia kan dikenal sebagai.
Islam yang moderat.
Kita ada NU dan juga.
Muhammadiyah ya, dan ya memang.
Apa saja asal tidak.
Kekerasan, tindakan diskriminatif.
Merusak dan lain sebagainya.
Ini kan kita alam demokrasi ya, suka-suka ya.
Yang dipilih. Tapi.
Anda sendiri melihat apa yang terjadi?
Sekarang pada kalangan.
Islam Muslim yang moderat.
Itu dan sejauh mana ini.
Teman-teman juga cemas.
Melihat fenomena seperti ini?
Iya, jadi sekarang kita melihat.
Sebetulnya bukan cuma Islam saja.
Yang kita lihat ini sekarang.
Terhadap minoritas. Jadi di daerah-daerah.
Di mana ada satu kelompok yang
Menjadi mayoritas, maka potensi
Kelompok tersebut untuk mengopresi.
Atau melakukan intimidasi terhadap.
Kelompok-kelompok minoritas lebih besar.
Dan kita lihat dari kasus-kasus. Jadi.
Misalnya kalau di.
Apa namanya, di Jawa.
Banyak yang bisa menjadi korban. Kasus-kasus.
Yang terjadi selama ini adalah.
Atau Islam yang bukan mainstream.
Misalnya Syiah atau Ahmadiyah. Ya.
Demikian juga kalau di sebuah daerah.
Ternyata di situ yang basisnya non muslim.
Maka ada satu dua kasus di mana.
Justru Muslim yang mengalami.
Perlakuan diskriminasi. Jadi ini
Yang terjadi adalah.
Sikap ingin memenangkan.
Kepentingan kelompoknya sendiri.
Jadi ini semacam ya hal yang
Negatif ya dari masyarakat yang mungkin.
Diperuncing lagi dengan.
Adanya alam demokrasi ini di mana.
Mayoritas memberikan menerapkan.
Apa yang perlu dilakukan?
Kita lihat sekarang mungkin.
Tiba-tiba merasa bahwa harus.
Melakukan sesuatu khususnya berkaitan.
Dengan Pancasila atau kita kan memiliki.
Dan Pancasila kita juga.
Sesuatu yang kita sebagai negara sudah.
Bagaimana cara kita?
Saya sangat bersyukur bahwa.
Kita ada di Indonesia dan kita.
Punya ideologi Pancasila.
Karena Pancasila bagi saya tetap pusaka.
Yang bisa menjadi sebuah.
Sintesa bisa menjadi modal.
Besar untuk mengukuhkan kembali.
Identitas keindonesiaan dalam melawan.
Setiap bangsa tentunya.
Punya struggle, ya, punya tantangan.
Jati diri mereka, identitas mereka.
Nah, identitas itulah yang
Kemudian akan menyatukan.
Secara teori ya, akan menyatukan.
Semua orang warga bangsanya dalam.
Yang berhimpun dalam negara tersebut.
Nah, kita semua sudah berkomitmen.
Para founding fathers kita, komitmen terhadap.
Pancasila, kita meneruskan.
Sampai saat ini masih tetap kita adopsi.
Sebagai state ideology.
Nah, Pancasila sudah.
Memuat begitu banyak prinsip-prinsip yang.
Sebetulnya selaras dengan nilai-nilai.
Agama. Ya, dan termasuk juga.
Keadilan kan ada di situ. Dan itu.
Demokrasi juga ada.
Musyawarah. Ya. Nah, yang sekarang harus
Kita lakukan adalah memastikan betul bahwa.
Implementasi nilai dari Pancasila.
Itu betul-betul ada di masyarakat.
Persoalan keadilan tadi.
Persoalan kemanusiaan. Nggak bisa.
Saya Pancasila, tetapi tanpa
Mempraktekkan memperlakukan orang lain dengan
Manusiawi tanpa mempraktekkan.
Kesetaraan bagi semua.
Warga negara apa pun latar belakangnya.
Etnis, agama, dan lain sebagainya.
Dan juga kita harus.
Kesadaran, ya, kesadaran sejarah.
Sejarah bangsa.
Kita, begitu kita konflik.
Dan menyangkut SARA.
Maka pasti mematikan.
Ini dia. Ini yang penting kita istirahat.
Sebentar ya, Yeni, tapi.
Sekarang kita sudah memiliki yang namanya.
Ada special unit kerja khusus.
Yang memang difokuskan untuk.
Ideologi Pancasila itu sendiri.
Supaya kita tidak lupa. Betul. Ya.
Tetaplah bersama kami, Insight akan.
Kita lanjutkan insight mengenai.
Kebinekaan dan Pancasila.
Saya masih ditemani oleh.
Bersama Yeni Wahid, Direktur Wahid.
Sekarang kita mungkin melihat ya.
Apa yang perlu kita lakukan?
Khususnya dari masyarakat.
Kan luar biasa.
Kan juga ingin.
Negara ini supaya tetap bersatu.
Harmonis dan lain sebagainya.
Legasinya Gus Dur lah. Ya.
Gus Dur memang tokoh yang.
Apa strategi ke depan dan
Bekerja sama misalnya dengan pihak-pihak.
Lain juga. Sebetulnya yang paling
Penting pertama ini kita.
Pada saat ini yang masih lacking itu adalah.
Banyak orang melakukan sesuatu.
Tetapi tidak secara sistematis, sendiri-sendiri.
Sehingga hasilnya kurang maksimal.
Nah, ini kalau semua stakeholders.
Semua pihak mau duduk bersama.
Terus kemudian mengatakan, oh iya saya.
Bisa melakukan ini, oh di sini kita melakukan ini.
Bidang pendidikan apa yang harus dilakukan?
Pengentasan kemiskinan harus melakukan apa.
Provider service yang lainnya.
Misalnya untuk kesehatan melakukan apa.
Untuk memastikan bahwa.
Hal-hal yang bisa memicu.
Radikalisme itu tidak terjadi.
Nah, ini dia. Itu
Harus ada.
Duduk bareng gitu. Duduk bareng, berarti kan harus
Difasilitasi ya. Mungkin pemerintah bisa melakukan itu.
Mengundang civil society untuk duduk bersama.
Merumuskan secara bersama-sama langkah ke depan.
Itu satu hal. Karena pendekatannya.
Tidak bisa pendekatan keamanan saja.
Sosial, politik, ya, dan ekonomi.
Nah, ini kan melibatkan.
Luar biasa ini.
Aktor-aktor yang terlibat harus.
Kemudian hukum secara hukum.
Payung hukumnya seperti apa?
Kalau orang terlibat tindakan radikalisme.
Harus dilakukan seperti apa? Orang pergi ke Syria.
Pulang ke sini.
Apakah paspornya perlu dicabut misalnya?
Atau pengawasannya dan lain sebagainya.
Kalau pemerintah sendiri.
Saya lihat dengan UKPPIP ini.
Ini kan baru dibentuk ya.
Yani melihatnya itu bagaimana?
Ini suatu hal yang positif.
Atau karena ini.
Biasanya kalau sesuatu yang dari atas.
Orang agak alergi.
Wah, ini nanti seperti zaman dulu.
Harus ikut P4, harus.
Jargon-jargon Pasti beda banget.
Ini udah binatangnya beda, alamnya beda.
Kira-kira gitu ya. Jadi alamnya.
Sendiri sudah sangat jelas berbeda.
Alam demokrasi. Malah saya
Berpikir takutnya malah justru.
Jadi kita harus betul-betul mendukung.
Untuk memastikan bahwa program-programnya bukan.
Sekedar jargon, bukan sekedar.
Pengulangan jargon-jargon tentang.
Pancasila, tapi betul-betul.
Adalah program yang didesain untuk.
Bisa mengatasi persoalan-persoalan real.
Tadi di masyarakat. Nah, kalau
saya lihat orang orang yang terlibat kan udah orang orang yang sangat
Kualitasnya luar biasa. Jadi
Harapan masyarakat banyak ada di sana.
Dan memang kalau tidak mau kan harus berpartner dengan.
Segala macam stakeholder.
Betul. Kita harapkan justru.
Ada diberikan instrumen yang banyak ya.
Jadi bukan cuma dibentuk badan.
Tapi tidak ada.
Kewenangan kurang, lalu dana juga.
Nggak mencukupi, akhirnya nggak bisa ngapa-ngapain.
Nah, ini kan acap kali terjadi.
Seperti ini. Nah, strategi.
Dari Yeni sendiri, Wahid Foundation.
Apa saja, apalagi kalau kita melihat kan.
Sekarang dengan semangat saya Pancasila.
Indonesia kan sudah mulai keluar ya. Mungkin.
Tiba-tiba ups sadar ini kalau kita.
Tidak hati-hati mengelola, kita tidak hati.
Tidak hati-hati merawat.
Yang namanya Indonesia, yang namanya Bhinneka Tunggal Ika.
Khususnya dengan adanya media sosial.
Sekarang adanya anak-anak muda.
Yang sangat kreatif, sebenarnya banyak yang.
Kita bisa lakukan. Banyak sekali. Selain membuat.
Meme-memes itu yang atau Iya, itu membuat memes.
Salah satu cara ya untuk menangkal.
Melakukan counter yang namanya counter.
Narasi, ya, counter narasi.
Penting kesadarannya dulu. Kesadarannya.
Utama adalah bahwa tidak bisa.
Kelompok moderat hanya duduk berpangku tangan saja.
Terlibat. Nah, ikut terlibatnya bagaimana?
Dengan tidak membiarkan ruang publik.
Yang ada, baik offline.
Maupun online dikuasai yang radikal.
Jadi kalau di masjid ada yang ceramah-ceramah.
Terus apa namanya, bahkan.
Mengajak kepada yang jauh lebih ini.
Mematikan, bunuh kafir dan lain sebagainya.
Ucapan-ucapan seperti itu.
Takut gitu loh. Nah.
Kemudian di sosial media juga sama.
Di sosial media juga jangan.
Konten-konten yang isinya kebencian.
Merajalela tanpa ada yang counter.
Nah, yang sekarang terjadi problemnya.
Adalah banyak sekali konten-konten.
Hoax. Yang tidak ada.
Dasarnya tidak berdasarkan.
Memang didesain untuk membuat masyarakat.
Jadi emosional. Nah, yang
Kita semua harus ikut terlibat untuk.
Melakukan counter terhadap hal semacam itu.
Ini pada akhirnya kreativitas diadu sama kreativitas.
Kita harus bergerilya ya.
Kalau sudah soal kreativitas, Desi.
Nggak bisa berharap ke pemerintah.
Pada akhirnya harus masyarakat.
Sipil sendiri dan terutama anak muda.
Jadi anak muda memang harus turun tangan.
Tapi kalau masuk misalnya ke
Pendidikan ini kan sudah ada sekolah-sekolah.
Dan kita juga dengar mungkin ada sekolah-sekolah.
Yang memang mereka.
Mungkin ajarannya atau mungkin dengan sponsornya.
Tertentu itu mengajarkan hal-hal.
Yang mungkin cenderung lebih radikal atau.
Lebih fundamental. Ini.
Bagaimana ya, karena ya masuk ke.
Wilayah yang memang sulit ya kita.
Masuk. Betul sekali. Jadi itu.
Pengawasan terhadap kurikulum.
Terhadap guru, kualitas.
Pengajaran ya, dan memang kerja.
Kerja besar. Belum tentu.
Juga pemerintah punya resourcesnya.
Pada saat ini belum bisa untuk mengawasi.
Saja pasti butuh orang.
Padahal untuk guru saja masih kekurangan. Ya kita.
Kita mengertilah keterbatasan-keterbatasan.
Ada kesadaran dulu.
Jangan karena kemudian ada keterbatasan kita.
Kemudian berpangku tangan nggak melakukan apa apa sama sekali.
Minimal ada desain.
Untuk mengecek ketika ada masalah.
Terjadi, apa ada tim yang
Siap ditugaskan ke sana. Lalu.
Ada pengecekan secara berkala, random.
Mungkin di sekolah-sekolah. Dan begitu.
Ada masalah langsung di.
Intervensi misalnya. Ya, langsung dilaporkan.
Dan ini tidak boleh didiamkan begitu.
Saja ya. Tapi berarti kan harus.
Ada di lingkungan keluarga juga.
Kapasitasnya juga harus diperkuat kan.
Betul, betul. Jadi hal-hal yang
Sense of belonging terhadap negara ini.
Ya, itu yang harus terus didorong.
Sekali lagi terima kasih Yeni.
Dan sukses ya atas.
Kerja kerasnya. Terima kasih.
Semoga kita Terima kasih. Sampai ketemu.
Ketemu lagi.
Sebagai konsensus bersama seluruh elemen.
Bangsa, Pancasila merupakan.
Ideologi yang membentuk jati.
Diri bangsa Indonesia.
Implementasi nilai-nilai Pancasila.
Dalam kehidupan mutlak dibutuhkan.
Untuk mencapai keharmonisan.
Di tengah kebinekaan.
Seiring dengan dinamika.
Demokrasi dan globalisasi.
Pancasila harus dipahami dan.
Konsisten ini untuk menjaga.
Persatuan dan keutuhan.
Jangan lupa kembali besok bersama saya.
Desi Anwar, sampai jumpa dan.
Bye-bye.